Dua pebulu tangkis muda Indonesia akan tampil di kejuaraan badminton Asia Junior Championship 2016 di Bangkok, Thailand, 13 sampai dengan 17 Juli mendatang.
Di kejuaraan U19 ini Indonesia menargetkan menembus partai puncak nomor beregu.
Persiapan yang dilakukan tim junior Indonesia ini cukup panjang, termasuk sebulan latihan bersama Pelatnas Cipayung.
Menggunakan format pertandingan seperti di Piala Sudirman, Indonesia yang diunggulkan di tempat ketiga berada di grup C.
Bersama Malaysia, Taiwan, Mongolia, dan juga Myanmar.
Pada Asia Junior Championship tahun lalu, Indonesia hanya mampu sampai di babak semifinal sebelum kalah dari Korea Selatan.
Sementara di nomor perorangan, harapan meraih gelar juara di kejuaraan tahun ini ada pada pasangan ganda putri Apriyani Rahayu dan juga Jauza Fadila.
Pasangan ini diunggulkan di tempat pertama.
Junior kita ini ya, ini ke depannya ini yang kita regenerasi yang kita siapkan gitu.
Regenerasi untuk Olimpik 2020 sudah ada, regenerasi untuk Olimpik 2024 sudah ada juga gitu.
Ya, cuma mungkin yang tadi kembali lagi kepada Pak Fung mungkin dalam persiapan.
Mungkin dalam secara persiapan untuk AGC ataupun World Junior Championship nanti ini.
Ya, mungkin nanti World Junior Championship ini kita akan sesudah dari Asia ini kita harus pikirkan untuk membuat mereka persiapan lebih baik lagi gitu.